Ya, selain LRT yang telah tiba di Palembang beberapa hari yang lalu, MRT juga telah tiba ya, tepatnya di Lebak Bulus.
Nah, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan berencana untuk mengunjungi Depo Lebak Bulus.
Untuk mengecek kondisi rangkaian kereta MRT yang ada di sana.
Untuk mengetahui informasinya telah bergabung bersama kami.
Produser lapangan CNN Indonesia Rizky Renardi di Depo Lebak Bulus, Jakarta.
Rizky, apakah Gubernur Anies Baswedan sudah datang?
Dan juga apa saja agenda yang akan dilakukan beliau di sana, Rizky?
Ya, selamat pagi Iqbal dan juga Fani.
Benar sekali, hari ini Depo Lebak Bulus akhirnya dibuka untuk awak media dan juga untuk tamu undangan.
Dan sebenarnya berbicara kereta MRT, gerbong dan juga rangkaian MRT ini telah tiba di Indonesia pada tanggal 4 April lalu.
Dan telah dipindahkan dari Pelabuhan Tanjung Priok menuju Depo Lebak Bulus pada tanggal 5 sampai tanggal 8 April.
Hari ini sesuai undangan memang akan ada show atau penunjukan.
Mempertunjukkan kereta MRT yang telah dirangkai menjadi dua train set yang terdiri dari 12 gerbong.
Yang sudah disimpan di atas rel dan siap-siap untuk diuji coba pada bulan Agustus nanti.
Dan hari ini diagendakan memang Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan akan menghadiri acara memperlihatkan seperti apa.
Kereta MRT yang akan digunakan warga Jakarta nantinya, dan juga turut juga akan dihadiri oleh Wakil Duta Besar Jepang pada hari ini.
Untuk acaranya seperti apa, memang kami pun awak media baru bisa memasuki area depo Lebak Bulus.
Atau yang nantinya akan menjadi salah satu stasiun MRT di Jakarta pada pukul 7 nanti.
Dan saat ini pun kami masih menunggu di sekitar kawasan depo Lebak Bulus dan masih belum dapat melihat seperti apa rangkaiannya.
Tentunya warga Jakarta dan semua masyarakat menanti seperti apakah rupa dari MRT.
Yang telah dirangkai menjadi rangkaian yang terdiri dari 6 gerbong dan siap digunakan oleh warga Jakarta.
Rencananya memang dari MRT ini akan terdiri dari 16 gerbong, namun akan didatangkan ke Jakarta secara bergiliran sejak bulan ini sampai bulan November 2000.
Dari 16 gerbong ini nantinya akan ada 14 gerbong yang digunakan sebagai operasional dan dua rangkaian kereta akan digunakan sebagai rangkaian kereta cadangan.
Rencananya bulan Maret 2019 MRT sudah dapat.
Digunakan oleh masyarakat Jakarta. Baik, Rizky Renardi. Iqbal dan juga Fani. Rizky Renardi, terima kasih. Produser lapangan CNN Indonesia langsung dari kawasan Lebak Bulus, Jakarta.